Sejumlah perempuan yang tergabung dalam Emak-Emak Indonesia.
Menggelar aksi unjuk rasa di depan markas Polda Metro Jaya Minggu siang.
Mereka mendesak Presiden Joko Widodo dan Kapolri membebaskan semua pelajar.
Sementara itu, Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Mengimbau siswa SMA dan SMK di Jawa Timur.
Tidak ikut-ikutan turun ke jalan untuk berunjuk rasa.
Pihak sekolah diminta melakukan pengawasan pada Senin. Puluhan perempuan yang tergabung dalam Emak-Emak Indonesia berdemo di depan markas.